Anggota Komisi 3 DPR dari fraksi Partai Gerindra, Habibur Rahman, sepakat dengan Menteri Agama Fahrul Rozi soal perpanjangan surat keterangan terdaftar bagi Ormas Front Pembela Islam atau FPI.
Menurut Habibur Rahman, dirinya tidak ada atau tidak melihat adanya pelanggaran yang dilakukan FPI terhadap Undang-Undang Ormas.
Saya tidak melihat apa pelanggaran yang pernah dilakukan FPI ya, apa namanya, terhadap undang-undang ormas.
Dan faktanya sebaliknya FPI banyak melakukan aktivitas-aktivitas kemanusiaan.
Dan wajar, ya, saya juga berharap kalau SKT tersebut bisa diperpanjang.
Saya tidak melihat ya ada nuansa anti Pancasila ya di imam besar kita.
Apalagi saya juga banyak berinteraksi dengan rekan-rekan FPI.
Justru mereka saya lihat paling depan.
Dalam mengamalkan Pancasila.